Pemandangan alam juga dimiliki Indonesia.
Selat Bali di Banyuwangi juga menyimpan pesona wisata bawah laut yang eksotis.
Salah satunya adalah objek wisata Grand Watu Dodol di Pulau Menjangan.
Di dua lokasi tersebut, pengunjung bisa menikmati matahari terbit.
Dan menemukan terumbu karang yang masih alami.
Aneka jenis ikan hias dan satwa laut lainnya.
Inilah pesona matahari terbit yang bisa dinikmati pengunjung di Grand Watu Dodol, Banyuwangi.
Pantai yang memiliki daratan yang menjorok ke laut ini selalu ramai dikunjungi wisatawan.
Selain pemandangan matahari terbit,
Pantai Grand Watu Dodol ini juga memiliki pemandangan yang indah dan suasana yang nyaman.
Di sisi utara terdapat sejumlah saung-saung untuk bersantai.
Dan di pantai ini pula menawarkan sensasi perjalanan menuju Pulau Menjangan di tengah Selat Bali.
Selama perjalanan menuju Pulau Menjangan,
Pengunjung akan disuguhi sensasi gelombang.
Khas Selat Bali.
Di sisi timur laut, kita bisa melihat hamparan Taman Nasional Bali yang indah bak permadani.
Sekitar 1 jam perjalanan, kita akan tiba di Pulau Menjangan.
Di sini, kita akan disuguhi pemandangan bawah laut yang indah.
Dengan kasat mata, pengunjung bisa melihat aneka terumbu karang.
Bulu babi, binatang laut, ikan hias, ikan karang, hingga blowfish yang berwarna-warni.
Keseruan wisata ini semakin lengkap dengan snorkeling bersama.
Pemandangan di bawah laut membuat sejumlah pengunjung takjub.
Sangat bagus untuk diambil momen di bawah tadi, di foto atau video juga bagus.
Gimana nyebrang selama berapa jam?
Tadi 1 jam, nyebrangnya 1 jam, tapi terbayarkan semuanya.
Awalnya takut, cuman akhirnya ketagihan.
Pengunjung yang ingin snorkeling di Pulau Menjangan akan dikenakan tarif mulai Rp150 hingga Rp250.000.
biaya yang cukup
Biaya itu adalah untuk sewa perahu dan akomodasi.
Anda tertarik mencoba?